Ya, kamu masuk aja.
Ngambur-ngamburan kan nggak bagus, Bang.
Lu bisa diam gak sih?
Gue mau ngapain juga terserah gue.
Oh, ini mobilnya, Bang.
Wah, punya mobil nih gue.
Lo kalau buat duit aja cepet lo.
Mau ambil semua.
Ini buat beli bensin.
Lumayan kan 100 ribu?
Ya udah, makasih ya, Pak.
Sekarang gua punya mobil.
Kita punya mobil sekarang, lo lihat.
Ya mobil gua lah, mobil siapa?
Aduh, lu banyak nanya ya.
Lu terima aja, nggak bisa diajak enak lu.
Mau seneng nggak lu?
Padahal Bapak Ibu tahu ya.
Akhir-akhir ini di kampung kita tuh banyak kemalingan.
Nih malingnya ini pinter banget.
Sampai dia nggak ngerusak apa-apa loh.
Lewat mana coba masuknya?
Maling punya kunci serep rumah yang ada di sini?
Iya benar tuh.
Tuh lihat tuh orang-orang kampung.
Kita akan pamer ke dia.
Karena mereka udah nyakitin kita.
Bawa Mita sekalian.
Saya nggak ikut deh bang, saya di rumah aja ya.
Nggak nurut lu ya?
Sana siap-siap.
Dan juga jangan lupa.
Biar kita kelihatan seperti orang kaya di depan orang-orang kampung itu.
Nggak bisa diajak.
Enak tuh orang ya.
Lestari sini lama bener sih.
Ini ibu-ibu sama bapak-bapak ada apa lagi nih?
Itu Pak Ustadz si Badrun.
Udah kayak benar tuh punya mobil lah gitu.
Iya benar Pak Ustadz.
Akhir-akhir ini dia pakai pakaian keluarganya dan mertuanya juga pakaiannya baru-baru.

Biasanya bendera.
Ngapain pada ngumpul di mari?
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Kayaknya nyantai banget.
Saya jalan-jalan mau nemenin keluarga.
Wah, hebat banget nih Bang Badrun sekarang udah punya mobil.
Iya sih, tapi kan aneh.
Ini aja bisa cepet.
Alhamdulillah, yang dulunya dia supir angkot, sekarang jadi juragan angkot.
Nggak ada yang mustahil buat Allah.
Ya namanya rejeki, kan nggak diduga-duga kalau Allah kasih.
Makanya kita minta juga sama Allah.
Minta rezeki yang nggak diduga-duga.
Contoh rezeki yang nggak diduga-duga, kita lagi duduk di rumah.
Tentunya orang datang, tolong nih ngasih rejeki uang.
Ini saya ada rezeki sedikit buat situ.
Itu kan yang nggak diduga-duga.
Yang diduga apa?
Emang udah tahu rezeki kita.
Oh ya, ada apa ini Pak Ustadz?
Begini nih, Bang Badrun.
Hari-hari ini warga banyak yang kehilangan.
Berupa emas, berupa uang.
Tapi yang anak herannya ini, rumahnya atau jendelanya nggak ada yang dirusak.
Pintunya nggak ada yang dirusak.
Nah, maka itu warga jadi pada bingung.
Nah, sekarang ini warga mau ke
Dasar orang kampung.
Ngapain sih dipusingin?
Cuma begitu aja pusing.
Kalau nggak tahu, saya banyak nih punya teman polisi.
Iya benar Pak Ustadz, kenapa nggak lapor polisi?
Benar Pak Ustadz.
iya bener pak ustadz
ya udah yaudah yaudah
Bang Badrun, ini mobil barunya.
Tuh kan, dasar orang kampung.
Mobil-mobil gue kok kalian yang kepo sih?
Mita, Lastri mau ke mana?
Udah.
Tuh kan bener kan dia sombong. Sombong banget orangnya.
Kerjaan Bang Badrun sebenarnya apa sih?
Kok bisa cepet kayak gitu?
Jangan-jangan piara tuyul kali.
ya betul itu
Orang saya aja kurang yakin sama dia.
pendadak kayak gitu ya
Kita.
Kan semua tahu.
Dia kan cuma supir angkot ya.
Lagi belum tentu pelakunya dia.
Dan kita mesti bersangka baik aja.
Dapat pahala, ngalir terus pahalanya kita.

Gua itu ke sini mau pamer.
Ya udah deh.
Kalian belum punya mobil.
Level. Iya.
Gitu banget.
ya udah deh
Dia berbuat seperti itu?
Yang penting kitanya jangan.
Ya, kamu masuk aja.
Benar nih, kita buang-buang uang tiap hari, ngambur-ngamburin.
Lu bisa diam gak sih? Hah?
Gua mau ngapain juga terserah gua.
Ya, kamu masuk aja.
Buang-buang uang tiap hari.
Ngambur-ngamburan kan nggak bagus, Bang.
Lu bisa diam gak sih? Hah?
Gue mau ngapain juga terserah gue.
Gua gak butuh ceramah lu.
Eh, tunggu dulu.
Sekarang kamu balikin ya.
Perhiasan jam emas yang aku beliin tadi.
Kok dibalikin, Bang?
Tadi bukannya baru dibeli.
Lu tuh jangan salah tanggep ya.
Nah, ini kan perhiasan emas.
Tapi tenang aja.
Kalau kita keluar lagi,
Gue pinjemin ini nih perhiasan emas.
Biar kita nggak kelihatan miskin.
Sekarang gue mau ngopi dulu.
Tuh sana masuk.
Kalau gitu kami pamit pulang dulu ya.
Kapan-kapan kami boleh main ke sini kan, Mbak?
Boleh, saya seneng banget.
Oh, kalian mau ngutang ya?
Kamu percaya sama orang-orang kampung ini?
Sekarang kalian pergi dari sini.
Gua nggak terima tamu.